Mendingan ya kita jaga jarak dari sekarang bisa kan?
Gue gak mau masalah kayak tadi keulang lagi, Rifki.
Ngerti, tapi kayaknya nggak bisa.
Karena kita ditakdirin tuh gak berjauhan, tapi dekat.
Ya ibaratnya kayak kanebo kering dan juga air.
Selalu ya saling membutuhkan.
Gue suka cara lo.
Good job, kanebo kering.
Haigo, capek banget sih jalan dari sana ke sini.
Mana gak dapet dapet lagi ojek online-nya.
Tau gitu Rara gak usah bareng deh sama Opa Namcin.
Saatnya pintu gerbang ditutup.
Pak Tarno bukain dulu dong. Bukain dong, Pak. Ya, Pak, bukain dulu dong, Pak. Pak, bukain dong. Pak, kita kan baru telat.
Ya, bukain dulu dong, Pak.
Pak, semenit doang, Pak.
Ninggalin Rara di jalan.
Rara jadi terlambat deh.
Mereka pasti mau lewat pintu belakang.
Rara kan anak IPA.
Ya udah deh, gak apa-apa.
Ih, ketemu lagi.
Masa sama gue kayak gitu?
Bisa permisi nggak?
Kita jaga jarak dari sekarang bisa kan?
Gue gak mau masalah kayak tadi keulang lagi, Rifki.
Karena kita ditakdirin tuh gak berjauhan.
Ya ibaratnya kayak kanebo kering.
Dan juga air.
Selalu ya saling membutuhkan.
Oh, enggak ngaco lah, bener.
Lo nyadar gak sih?
Kanebo kering itu nggak akan berguna.
Kalau nggak ada air.
Itu berarti lo gak akan berguna kalau nggak sama gue.
Karena gue airnya.
Lo gak bisa pak jauh-jauh dari gue gitu.
2 kilometer sekarang tuh di pagar tuh. Ya. Jaga jarak.
Oh, lu yakin mau jaga jarak? Yakin banget.
gak kena kan
Oke, terserah sih, tapi ya.
Kalau hukuman lo sama Pak Togar mau ditambahin, serah.
Gue kan harus latihan dance bareng Rifki buat tampil minggu depan.
Mana bisa gue jaga jarak sama dia.
Aduh, ya udah deh, gak apa-apa lah.
Tadi katanya jaga jarak.
Kita mau latihan dance.
Lu bisa gak sih? Hah?
Gak usah teriak-teriak.
Bisik-bisik aja kalau ngomongin.
Lo gak usah bekap gue kan bisa.
Ya udah makanya lu gak usah teriak-teriak.
Lo gak usah minta gue untuk ngejauhin lo.
Karena kenyataannya memang gak bisa.
Lo tau gak kenapa?
Karena tanpa adanya gue di hidup lo,
Hidup lu akan menjadi tidak berwarna sama sekali.
Bisa serius dikit gak sih, ha?
Lo tenang aja.
Apa lu mau diseriusin sekarang?
Ada satu hal yang harus gue ngomongin ke lo, Rifki.
Lo gak mau apa nyari cara biar
Anak IPA sama IPS nggak berantem gitu?
Kayak sekolah lain.
Ya maksud gue gak usah bikin peraturan yang aneh gitu.
Biar gak jadi musuh bebuyutan maksud gue.
Tumben pintar otak lo.
Ya udah, ah, gue dukung.
Gue dukung yang kali ini, gue dukung lo deh.
Gak deal, berantem aja terus.
Tiap hari gue gak peduli.
Gua gak peduli.
Mau berantem, mau pukul-pukulan, gue gak peduli.
Kasian masih muda.
Stabil emosinya nggak ada.
Bagaimana beta ini seng kesal?
Masa perempuan bagitu dia bilang beta posesif?
Aduh Div, gak usah emosi lah.
Perkataan Michelle gak usah diambil hati.
Gak usah dipikirin.
Lo tuh bukan posesif, Div.
Emang agak lebay sih kadang-kadang.
Ale kadang ada batul juga e.
Sejak kapan ale bawa ale pung otak ke sekolah ini?
Ampun, Kakak.
Div, tolong bukain gerbangnya dong.
siapa yang mau ngejengkelin
Anak IPS.
Untung beta ada kunci duplikat.
Kalian semua tidak selamat.
Rara pasti telat gara-gara gue tinggalin di jalan tadi.
Ih, kok ditutup sih gerbangnya? Biarin orang masuk dong, please. Oh ya, please, please. Eh, Div.
Div, udah kasihan itu cewek. Udah dikasih masuk aja lah. Cuma
Kalau ini nona anak IPA.
Gak usah ngaco deh ah.
Udah deh, Vin.
Jangan-jangan emang bener lagi.
Ada hubungan terlarang antara lo sama si Rara.